Sebuah rumah karaoke di Kota Blitar digerebek petugas Polda Jawa Timur karena diduga menyediakan jasa penari telanjang alias striptis.
Polisi mengamankan puluhan pemandu lagu beserta petugas karaoke lainnya untuk menjalani pemeriksaan.
Selain itu, polisi juga mengamankan ratusan botol miras impor yang diduga tak berizin.
Puluhan pemandu lagu dan pekerja rumah karaoke Maxi Brilian di Jalan Semeru Kauman, Kota Blitar ini diamankan polisi pasca penggerebekan yang dilakukan petugas kepolisian daerah Jawa Timur.
Rumah karaoke tersebut digerebek karena diduga menyediakan praktik tindak asusila berupa tarian telanjang dan minuman keras ilegal.
Namun demikian, pemilik karaoke membantah tentang dugaan yang dituduhkan di tempat usahanya.
Dirinya menyatakan selama ini tempat usahanya berjalan tidak menyediakan jasa penari telanjang.
Dirinya juga sudah memberikan pembinaan kepada pekerjanya tentang larangan tindak asusila.
Saya yakin seyakinnya kalau dari manajemen saya tidak ada. Yakin seyakinnya. Karena saya sudah membina dan mendidik.
Sementara Polda Jawa Timur memeriksa RA, manajer karaoke, dan JL yang diduga sebagai muncikari.
Penari-penari striptis dari Kota Blitar.
Kedua pelaku diperiksa karena diduga memiliki peran sama, yakni menyediakan jasa penari telanjang dari rumah karaoke bernama Maxi Brilian.
Polisi dalam hal ini menerima informasi yang datang dari masyarakat bahwa di tempat itu sering terjadi hal-hal yang memudahkan terjadinya prostitusi, percabulan di tempat itu.
Sehingga dari Polda, dari Direktorat Renakta, berdasarkan laporan itu.
Mendatangi tempat tersebut dan melakukan tindakan kepolisian, yaitu melakukan penggerebekan.
Dari keterangan polisi, saat penggerebekan, petugas mendapati dua orang penari striptis sedang melayani tamu, bahkan ada yang berhubungan seks.
Selain mengamankan pelaku, polisi juga menyita sejumlah barang bukti dan uang tunai sebesar 2,8 juta rupiah.